Lantas benarkah Trump slump istilahnya menjadi teror pasar keuangan global termasuk nilai tukar rupiah?
Lantas apa antisipasi pemerintah dan otoritas moneter menghadapi berbagai potensi tekanan ekonomi ke depan?
Efek kejut rupiah kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di studio 2 CNN Indonesia, Kepala Treasury Bank BCA ada Branko Windu.
Pak Brasko, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Kita lihat bersama tadi bagaimana rupiah.
Tapi kita lihat di plasma terlebih dahulu bagaimana nilai tukar rupiah.
Tadi sudah kita singgung sedikit, tapi dengan kehadiran Anda mungkin bisa lebih spesifik lagi.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Kita lihat di plasma, kita akan hadirkan bagaimana line chart pergerakan nilai tukar rupiah.
Bisa kita hadirkan?
Oke, sebelum kita melihat ke angka ataupun line chart tersebut, Pak Branko, kita tahu bahwa hari ini rupiah menjadi mata uang dengan performa terburuk hingga perdagangan siang tadi.
Tapi saat ini sudah mengalami penguatan.
Ini dia angkanya, Pak, kita lihat kita di 13.865 dari penutupan kemarin 13.138, kemudian kita di 13.400-an dibuka perdagangan hari ini.
Yang ingin menjadi pertanyaan saya yang pertama adalah apa yang terjadi di sini, Pak?
Di siklus ini sehingga kita drop menjadi 13.000.
Oke, baik. Kalau kita ada jam yang sebelumnya lagi mundur, memang perdagangan Indonesia tutupnya di 13.138 itu adalah jam 4. Jam.
Jadi ini kalau masih mau mundur lagi, sebenarnya jam 4 sore kemarin itu adalah angkanya segini.
Tetapi tadi malam itu sekitar jam 9, jam 10 malam waktu Indonesia, yaitu sekitar jam yang sama tapi pagi waktu New York, itu adalah angka yang segini yang sampai keluar di sana.
Itu kenapa? Karena yang terjadi adalah perdagangan dengan yang namanya NDF atau non deliverable.
Bisa dijelaskan mungkin secara singkat, non deliverable forward itu merupakan sistem seperti apa dalam pasar uang?
NDF itu adalah perdagangan mata uang yang tidak memerlukan delivery.
Jadi nanti hanya netnya aja, kalau dia untung dia harus bayar, dia akan terima, kalau dia rugi dia akan bayar.
Kenapa itu terjadi? Karena memang itu tidak diperdagangkan di dalam negeri.
Jadi ini yang namanya offshore market.
Pada saat Indonesia tutup, perdagangannya masih ada.
Nah, apa yang terjadi di offshore market biasanya nilai transaksinya itu kecil.
Supply-nya kecil, demand-nya juga kadang-kadang bisa besar.
Nah, ketidakseimbangan itu membuat harga menjadi melejit tinggi.
Nah, ini harga yang
Spontan sekali nih Pak, sangat jauh tuh line chartnya.
Jadi memang apa yang terjadi karena dengan terpilihnya Donald Trump yang menjadi kekhawatiran pasar ini adalah uncertainty.
Policy-policy kebijakannya itu nanti seperti apa.
Jadi karena ada kebijakan yang tidak tahu atau uncertainty itu membuat investor itu mengambil yang namanya profit taking mungkin ya.
Karena mereka udah lama investasi, mereka udah untung, sekarang diamankan dulu keuntungannya.
Sebelum nanti ketidakpastian itu malah lebih parah lagi ke depan gitu ya.
Ya jadi tunggu dulu, ini bakalan janji-janji kampanyenya ini benar-benar menjadi realisasi atau tidak gitu ya.
Nah, karena tidak ada likuiditas.
Terhadap rupiah pada saat terjadi perdagangan di New York itu harga menjadi melejit.
Tapi begitu pasar di dalam negeri buka, pagi jam 8 waktu Indonesia, jam 9 waktu Indonesia, akhirnya kita lihat rupiah Rebound lagi. Kita rebound lagi ya.
Dan ini apakah memang benar?
Karena Bank Indonesia sendiri mengeluarkan statement bahwa kami akan selalu ada di pasar.
Benarkah intervensi Bank Indonesia terjadi sehingga kita sangat signifikan penguatan?
Sekarang di 13.300. Ya, betul. Jadi
Jadi memang sebenarnya kalau untuk Indonesia ada dua faktor.
Satu faktor kita sedang atau masih berada dalam rangka tax amnesty.
Di mana investor-investor atau yang akan mengadakan repatriasi itu juga memiliki posisi.
Di mana mereka pada saat rupiah setinggi ini mereka juga melakukan aksi jual.
Kedua juga kita melihat likuiditas di provide dari Bank Indonesia.
Kalau kita lihat memang seluruh kawasan melemah, tetapi rupiah overshoot.
Ini apa sangat berlebih sehingga akhirnya terjadi koreksi.
Kalau kita lihat atau rebound.
Ini kita lihat ada rebound lagi di rupiah.
Dan sekarang kita bahkan mungkin tradingnya di bawah ini ya.
Nah, ini merupakan level yang setara dengan yang terjadi di kawasan.
kalau dilihat apakah
Rona, kita sudah di,
Atau memang ini artinya kita menuju ataupun investor mencoba mencari titik keseimbangan baru?
Jadi equilibrium baru sedang dicari.
Sehubungan dengan adanya perubahan asumsi yang dihasilkan oleh menangnya.
Pilpres Amerika.
Amerika Serikat.
Yang tidak diekspektasikan sebelumnya.
Sehingga sekarang asumsi demi asumsi akan diuji dan dites.
Dan akan terjadi penataan ulang dari portfolio investor global.
Jadi kita dapat lepas dari itu.
Tapi harus ada antisipasi pasti.
Apa yang harus mereka lakukan?
Karena ketidakpastian masih ada di depan mata.
Trump belum dilantik.
Apakah janji-janji kampanye di sektor ekonomi akan direalisasikan seperti apa?
Kan harus ada antisipasi.
Seperti apa harusnya otoritas moneter dan fiskal menghadapi potensi potensi ketidakpastian lagi ke depan?
Seperti yang sudah terjadi pada hari ini.
Itu yang mesti dijaga oleh otoritas.
Kalau kita lihat memang hari ini ada dua faktor ya.
Jadi aksi jual dari faktor tax amnesty.
Dan juga yang kedua adalah dari otoritas moneter.
Kita lihat memang.
Kalau supply sama demand tidak seimbang.
Untuk menyeimbangkannya itu memang adalah fungsi dari otoritas moneter.
Tapi kalau misalnya disediakan suplai terus, cadangan devisa akan seperti apa, Pak?
Nah, kalau kita lihat.
Cadangan devisa kita kan selama ini.
Karena memang apa?
Investor yang masuk banyak.
Nah, tentunya sekarang kalau investor ada yang mau keluar, ya tentunya kita harus provide.
Kita harus kasih juga.
Nah, cadangan devisa naik atau turun tergantung sekarang lebih banyak mana yang masuk atau yang keluar.
Yang saya sebutkan tadi memang faktor dari repatriasi.
Dari faktor tax amnesty itu juga ada.
Nanti tinggal dilihat aja keseimbangannya sebesar apa.
Pak Branko, ini akan berlangsung berapa lama?
Karena ini agak mengerikan.
tadi pagi saya kaget juga dilihat angka tiga belas lagi
nah ini agak mengerikan
ini agak mengerikan
ini agak mengerikan
ini agak mengerikan
ini agak mengerikan
ini agak mengerikan
Hanya dalam beberapa jam, tapi meskipun akhirnya melandai lagi.
Tapi berapa lama proyeksi Anda short run impact terhadap pemilihan Trump itu akan terjadi?
Utamanya di Indonesia.
Tentunya semakin cepat proses dari sekarang apa ya?
Kayak proses handover ya.
Dan semakin cepat kebijakan-kebijakan yang akan keluar dari presiden Amerika yang terpilih ini semakin jelas arahnya dan tentunya itu akan membuat pasar makin tenang.
Mungkin Desember, Januari menurut Anda akan berlangsung masih volatile seperti ini?
Kita lihat kan statement belum ada yang keluar, jadi kita masih belum bisa lihat.
Selama statementnya belum ada, tentunya volatility akan tinggi karena uncertainty-nya akan tinggi.
Mengenai kenaikan suku bunga juga begitu.
Kalau Desember sih sebenarnya udah di factor in, semua udah tahu Desember pasti kemungkinan besar.
Tapi kalau November kan belum difaktorkan mungkin. Agak-agak.
November kelihatannya tidak. Yang menjadi pandangan dari umum adalah Desember.
Proyeksi Anda Pak Branko, rupiah akan ada di level berapa mungkin hingga akhir tahun atau awal tahun 2000?
Mestinya di level segini fair. Segini itu 13.200, 13.200, 13.250 saya kira.
Range yang baru ya. Itu berbeda dengan asumsi makro 2017 APBN, Pak? Oh ya kan.
Berarti itu harus dimasukkan juga faktornya menurut Anda?
Kalau faktor APBN itu kan tidak Efek, ya. belum memasukkan efek Trump itu.
Tapi pemerintah tampaknya harus terbiasa dengan efek.
Kelihatannya kalau dunia sekarang perdagangannya itu semakin cepat, semakin perubahan semakin cepat.
Jadi apa namanya, nggak bisa kita membuat sebuah model yang statis.
jadi kita harus membuat model yang lebih kecil
Terus. Oke, terima kasih Pak Branko Windu telah bergabung bersama kami, Head Treasury Bank BCA.